Sebagaimana hasil yang sudah kita tetapkan.
Di tingkat Provinsi Aceh.
Izinkan saya akan membacakan.
Dari data ya, penggunaan hak pilih.
Data pengguna hak pilih.
Jumlah pemilih daftar pemilih tetap atau DPT.
Jumlah pengguna hak pilih dalam DPT.
Jumlah pengguna hak pilih dalam DPTB.
913. Jumlah 280.
Jumlah pengguna hak pilih dalam DPK 16.
800. Perempuan 16920.
Jumlah surat suara yang diterima.
Jumlah surat suara yang digunakan.
Jumlah surat suara dikembalikan oleh pemilih karena rusak.
Jumlah surat suara yang tidak digunakan.
Termasuk sisa surat suara cadangan.
Data suara sah dan tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah.
Jumlah suara tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah dan tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah.